Bertahun-tahun tanpa memiliki negara, nasib pengungsi etnis Rohingya semakin tidak jelas.
Sampai saat ini belum ada satupun negara ketiga yang mau menerima mereka.
Dampak kebijakan anti-imigran Presiden Amerika Serikat Donald Trump semakin menghimpit kesempatan hidup mereka.
Kini 12 pengungsi Rohingya ditampung di rumah susun Puspa Agro Sidoarjo, Jawa Timur.
Dan informasi ini sebelumnya sudah pernah kami tayangkan pada bulan Februari lalu.
Allahu taala ala khairi khalqihi wa nur arsyihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum. Saya Hussein Johar. Saya dari Myanmar.
Saya tinggal di Malaysia, di Myanmar.
Sampai 18 tahun.
Saya apa yang terjadi, saya lihat di Myanmar apa yang terjadi, saya bisa ceritakan sama kalian semua.
Hussein dan belasan pengungsi Rohingya lainnya menyaksikan sendiri pembunuhan dan pembersihan etnis di Myanmar.
Mereka melarikan diri, berharap ada negara ketiga yang mau menerima.
Kalau saya lihat itu beda banget, heran kalau lihat negara Myanmar sama Indonesia.
Beda banget saya lihat.
Kalau di sini ada Hindu, ada Kristen, ada Buddhis, ada Muslim.
Tapi aku lihat semua kayak satu saudara satu bangsa.
Kita cuma minta kita hidup, kita punya negara aman, kita punya orang-orang semua aman.
Kita pinginnya hidup kayak kalian semua.
Melarikan diri tanpa memiliki negara.
Sampai saat ini tidak ada satupun negara ketiga yang mau menerima mereka.
Tidak ada jalan kembali karena nyawa mereka terancam.
Kalau keluarga kita sudah 5 orang bunuh.
Cewek satu yang Nur Begum.
Lima orang bunuh.
فإذا هم جميع لدينا محضرون. Aku gak bisa dikontak keluarga aku sendiri.
Sekarang di mana aku nggak tahu.
Kalau nggak bisa kontak, kita minta doa sama Allah.
Berbulan-bulan mereka tidak bisa menghubungi keluarga di Myanmar.
Memang handphone menjadi barang terlarang di Rakhine.
Warga harus bersembunyi agar bisa berkomunikasi.
Kita sudah mau tunggu proses negara tiga kita.
Belum kita tak pandai proses kita menyamar ringgit.
Satu pun kita tahu.
Negara tiga kita mau proses.
Kita mau tunggu bila.
Kita mau bunuh diri sini.
Toi añí ekkán aros gorídde.
Añárar muúmor zindigilla buli.
Añáráre ekkán ze honó ekkán.
Somar loiyaré zodi añárar dec
Óile añárar mumor zindigi yián cúndor.
Añárar maa baf, añárar fuain.
Asé, añárar bái beradar ókkol.
saya secara masyarakat
Lagibo. Toi tamam duniyattún dase zedún
Decór government ókkol asé, inottún añára
Ekkán cúndor goríyore añárar modot goríbolla.
Miftah Farid, Sidoarjo.
dinner belajar semua hari untuk b newest humane
jadi hari ini kedua kali akan sebaliknya